Sementara itu, Minggu pagi tes event Asian Games cabang olahraga tinju telah dimulai.
Dan kita telah tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia Muhammad Rizata yang berada di lokasi.
Zata, selamat siang. Bagaimana hasil undian turnamen yang berlangsung pagi ini?
Selamat siang Rian. Rian, betul pada minggu pagi ini 11 Februari 2018.
Merupakan hari pertama tes event Asian Games pada cabang olahraga tinju.
Dan nantinya tes event ini akan berlangsung sampai dengan 15 Februari mendatang.
Dan untuk hasil drawing pagi ini hasil drawing dilakukan pada pukul 9 pagi.
Dan sudah ada saksi-saksi dari setiap negara untuk menyaksikan hasil drawing tersebut.
Untuk hasil drawing nantinya pada pukul 3 sore akan ada 9 pertandingan.
Yang dibuka oleh petinju dari Thailand berhadapan melawan petinju dari Korea Selatan.
Dan ada tiga petinju Indonesia yang akan bertanding pada hari ini.
Yang pertama adalah petinju.
Perempuan di weight kategori atau di berat 51 kg, yaitu Beatrix Sugoro.
Yang berhadapan dengan petarung Singapura, yaitu Rosli.
Dan untuk pertarungan kedua ini ada Marwan Jembay.
Yang akan berhadapan dengan petarung dari Taipei yaitu Huang Ha.
Dan untuk pertarungan yang diwakili oleh petinju Indonesia terakhir.
Ada di pertarungan antara petinju cowok.
Laki-laki di berat 49 kg dengan nama Mario Kali.
Yang akan berhadapan dengan petarung dari Cina Taipei, yaitu TUP.
Dan Rian, ada yang menarik pada pelatnas kali ini.
Dikarenakan pelatnas kali ini itu sudah dilakukan sejak tanggal 7 Oktober 2017 kemarin.
Di Manado, Sulawesi Utara.
Dan pada pelatnas kali ini ada dua tim, yaitu
Tim pertama adalah tim merah dan tim kedua ada tim putih.
Untuk mengetahui secara lebih lanjut lagi.
Untuk apa sih ada dua tim di pelatnas tinju ini?
Saya sudah bersama Ketua dari Persatuan Tinju Amatir Indonesia, Pak Joni Asadoma.
Selamat siang, Pak.
Waktunya.
Ya, Pak Joni.
Pada sekarang kan pelatnas ada dua kubu, yaitu tim merah dan tim putih.
Tujuannya untuk membuat dua kubu ini di pelatnas apa sih, Pak?
Ya, memang sekarang kita sedang melatih dua tim.
Tim merah dan tim putih dengan jumlah petinju seluruhnya 17 orang.
Kenapa kita membentuk dua tim?
Karena pertama memang dibutuhkan sparring partner.
Jadi satu kelas itu berdua, sehingga mereka itu ada sparring partner.
Yang kedua adalah menciptakan iklim kompetisi di dalam tim tinju Indonesia.
Kalau kita hanya bentuk satu tim.
Maka tim yang bersangkutan itu sudah merasa dia garanti untuk masuk ke tim inti SEA Games.
Ini kurang begitu memotivasi.
Mereka untuk berlatih lebih keras.
Karena itu kita bentuk satu tim lagi sehingga ada kompetisi, ada rivalitas.
Nah, di sini mereka akan lebih gigih untuk mengeluarkan semua kemampuannya.
Berlatih dengan sungguh-sungguh, sparring dengan sungguh-sungguh, bertanding dalam berbagai event, uji coba, tryout ke luar negeri maupun dalam negeri.
Nah, dari situ kita akan melihat progresnya.
Mana yang terbaik itu yang akan kita pilih nanti pada bulan Juli.
Untuk masuk ke tim inti yang akan mewakili Indonesia pada Asian Games.
Nah, Pak Joni, kan ada 9 negara yang mengikuti tes event Asian Games pada hari ini.
Bagaimana Pak Joni melihat peta-peta kekuatan negara-negara yang mengikuti tes event Asian Games ini?
Ya, jadi dari 9 negara ini memang ada beberapa negara yang tangguh.
Yang langganan mendapatkan medali emas pada berbagai kejuaraan, baik itu tingkat Asia maupun tingkat dunia.
Di sini yang paling kuat itu boleh kita katakan adalah Korea.
Kemudian setelah itu ada India.
Kemudian untuk Asia Tenggara sendiri itu ada Thailand, ada Filipina.
Nah, ini negara-negara yang dalam tes event ini mereka merupakan kita anggap sebagai negara yang mempunyai kekuatan yang.

Oke, siap. Makasih banyak, Pak, atas waktunya.
Terima kasih, Pak.
Ya, berikut pernyataan dari Pak Joni Asadoma tentang peta kekuatan yang negara-negara yang mengikuti tes event Asian Games ini.
Dan juga kenapa ada tim merah dan tim putih di kubu pelatnas tinju Indonesia. Rian.
Baik, Muhammad Rizata, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.
dengan mengatakan bahwa indonesia akan di kuasai oleh asing
Dengan mengatakan Indonesia sebentar lagi akan dikuasai oleh asing.
Dengan mengatakan bahwa Indonesia sebentar lagi akan hancur lebur.

Itu kan sangat menakutkan.
Jadi jangan menakut-nakuti.
Di dalam politik. Itu maksudnya.
Jadi adalah muncul aja.
Secara spontan saja.
Tapi kalau misalnya spontan berarti ada blessing.
In disguise ya, Mas Adi, karena sepertinya setelah
Itu muncul, kemudian banyak yang membicarakan.
Banyak percakapan di lini masa soal Jokowi. Maksudnya.
Dibicarakan itu akhirnya naik.
Lagi di top of mind publik.
Kalau dalam konteks Sontoloyo mungkin.
Ini tidak by design, alamiah.
Makanya kemudian Pak Jokowi sehari setelahnya.
Meralat keceplosan dan kemudian.
Minta maaf. Saya kira itu wajar dan baik.
Tapi kalau dalam konteks Gundurwo.
Saya melihatnya ini by design.
Kenapa by design? Karena
Berapa menit setelah Pak Jokowi ngomong.
Para jubirnya Pak Jokowi kemudian menarasikan.
Dia menjelaskan misalnya ada politisi.
Yang mengintimidasi selalu.
Mengasumsikan negara ini sedang dalam.
Batas kehancuran dan semacamnya.
Ya tentu ingin mengkritik kubunya Bang Ali.
Yang selalu ngomong ada economic.
Stupidity di Indonesia itu.
Tempe setipis ATM.
Kemudian angka pengangguran yang.
Meningkat dan semacamnya.
Saya kira ini by design. Menurut saya tidak ada.
Persoalan dan publik juga harus.
Tahu. Istilah Sontoloyo kan.
pernah ditulis oleh soekarno tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ketika ingin mengkritik Islam yang
Terlalu jumud, tidak mau menerima kemajuan.
Begitupun dengan genderuwo.
Satu istilah yang ditulis oleh.
Seorang ilmuwan Amerika, Clifford Geertz.
Namanya. Dia mengklasifikasi.
Sejumlah makhluk halus.
Di Jawa dan Genderuwo ini.
Masuk dalam kategori memedi.
Namanya, yang kerjanya ngisengin orang.
Dia tidak jahat. Misalnya suka.
Mindahin jemuran orang, ngelemparin.
Rumah orang, matiin lampu rumah.
Warga dan semacamnya. Tapi tidak ada tujuan.
Artinya publik juga harus tahu.
Penggunaan istilah-istilah ini pernah.
Dibahas secara akademik.
Makanya kemudian ketika ini ditarik dalam.
Konteks puisi itu jauh lebih menarik.
Karena apa? Puisi berbalas puisi.
Seakan head to headnya agak lebih elegan.
Di luar itu semua, metafor.
Yang dijelaskan oleh puisinya Fadli Zon.
Itu tidak lebih dari sekedar.
Ini menarik ya. Tadi.
Rakyat Indonesia hidup pas-pasan.
Jadi di sini perlu saya luruskan.
Pas-pasan itu bukan berarti.
Itu berbeda dengan halnya miskin.
Itu harus digarisbawahi dulu.
Memang saat ini banyak masyarakat.
Indonesia hidupnya pas-pasan.
Misalnya rumah masih ngontrak, bekerja.
Yang masih bekerja nggak tahu.
Hari ini bekerja hari Senin.
Apakah hari Selasanya cukup atau
Nggak untuk makan besok, itu banyak.
Artinya bukan orang miskin.
Pas-pasan itu tatkala.
Hanya untuk bisa mencukupi hidupnya.
Pada saat itu.
Itu konteks yang tadi.
Ini sangat menarik.
Kok seorang presiden bisa
Berpikir tentang Gundurwo kan gitu.
Pak Jokowi kan politisi yang
Menakut-nakuti. Menurut saya.
Sampai detik ini.
Tidak ada seorang polisi itu menakut-nakuti.
Tidak mungkinlah rakyat Indonesia itu.
Ditakut-takuti. Justru menurut saya rakyat Indonesia ini.
Sekarang semua sudah cerdas, sudah pintar.
Jadi nggak mungkin.
Ditakut-takuti, eh kamu ini.
Begini, eh kamu nggak pilih saya begini, itu nggak ada.
Rakyat Indonesia ini masa bodoh, terserah.
Gua nggak peduli lu mau ngomong apa, kadang seperti itu rakyat Indonesia.
Saking tidak pedulinya.
Lagi gitu. Artinya.
Dengan situasi yang saat ini. Justru menurut saya.
Yang menjadi ketakutan rakyat Indonesia saat ini.
Misalnya apa? Adanya ketakutan.
Terkait contoh paling gampang lah.
Masyarakat justru ketakutan nih.
Kalau kurs dolar ini.
Semua bahkan rakyat Indonesia.
Bahkan sekelas pengusaha pun takut.
Di bawah?
Seluruh rakyat Indonesia saya bilang.
Tidak menentu, bahkan bisa naik.
Bahkan naik, kan jadi ketakutan.
Takutnya di mana? Takut misalnya.
Harga bahan pokok naik.
Takut tentang tiba-tiba BBM.
Naik. Takut tiba-tiba.
Besok di PHK karena.
Kenapa? Karena namanya pengusaha.
Pasti kan tidak mau rugi ketika.
Semua naik, bahan
Dasar produksi naik, otomatis ada pengurangan.
Justru hal inilah yang menjadi.
Ketakutan bagi masyarakat, ada yang ketidak.
Ada pastian itu tadi.
Banyak hal-hal ekonomi gitu kan. Nah,
Hal itulah yang paling
Ditakuti masyarakat saat ini.
Dan itu kemudian dilihat oleh
Prabowo Sandi kemudian.
Untuk bisa lebih dijual ya soal ekonomi.
Jadi ekonomi kita bakal gini nih, makanya.
Menakut-nakuti bukan? Bukan menakut-nakuti.
Justru gini, jadi sekarang ini kan.
Menggambarkan bahwasanya kondisi ekonomi kita.
Seperti ini. Sama halnya misalnya.
Ternyata.
Artinya kan di sini kan tidak tercapai.
Berarti ketika tidak tercapai itu.
Berarti kan tidak mampu.
Artinya kan untuk ekonomi.
Apa namanya, suatu presiden tidak mampu.
Meningkatkan ekonomi. Ketika ekonomi
Tidak bisa meningkat, otomatis berpengaruh.
Ke kesejahteraan rakyat. Nah, makanya.
Kayak Pak Sandi basic.
Dia pengusaha, dia paham betul soal ekonomi ini.
Makanya ke mana mana ketika beliau.
Belusukan pun dia selalu turun itu.
Misalnya ke pasar, dia tanya ke pasar itu.
Nah, lalu ketika habis.
Masalah harga pangan.
Sembako lalu tanya kepada kaum milenial.
Misalnya tentang tenaga kerja.
Masih ada yang sekolah SMA.
Atau yang masih kuliah.
Menjadi pertanyaan besar ketika kalian lulus.
Kalian mau ngapain?
Tenaga kerja kalian mau kerja.
Di mana? Itu menjadi pertanyaan.
Besar sampai sekarang bagi kaum milenial gitu loh.
Bahkan menurut saya pribadi.
Bukan hanya pendukung Pak Prabowo, bukan pendukung.
Pak Jokowi. Tatkala mereka lulus.
Mereka mau jadi apa? Emang
Ada ngelamar kerja, saya pendukung Pak Jokowi.
Saya mendukung Pak Prabowo. Nggak ada orang.
Kerja seperti itu. Masa tiba-tiba
Terus saya nanya, kau kemarin dukung Pak Prabowo.
Atau pendukung Pak Jokowi. Nggak ada, Mbak.
Jadi inilah yang menjadi ketakutan.
Pada saat ini, inilah gundurwo yang sesungguhnya.
Adalah ketika masyarakat.
Tidak ada kepastian dalam hidupnya.
Ketakutan itu bagaimanapun kemudian.
Betul betul kemudian dimanfaatkan oleh.
Prabowo Sandi untuk dijual kepada
Oh iya, makanya kan tema.
Adil dan makmur. Adil itu.
Terhadap seluruh warga Indonesia.
Dan makmur terhadap warga Indonesia juga.
Artinya itulah yang menjadi.
Menggunakan isu istilah-istilah makhluk halus.
Seperti tetangga sebelah ini ya kan.
Kami tetap mengedepankan.

Menggunakan hal seperti itu. Tampang Boyolali kah, Genderuwo lah, Sontoloyo lah, atau apa pun gimmick-gimmick yang menarik gitu. Segmentasi pemilih itu kan relatif cukup beragam, Mbak Putri. Misalnya kalau kita membaca visi misinya Pak Jokowi dan Pak Prabowo itu kan ilmiah sekali, sangat substansial. Hanya orang-orang tertentulah yang bisa memahami itu dengan
Baik. Misalnya visi misinya Pak Jokowi itu kan 35 halaman. Melanjutkan arah Indonesia yang lebih bagus. Itu 35
Loh. Itu kalau dibaca oleh kalangan awam, ibu-ibu dan mama di bawah, itu saya kira tidak akan paham apa substansi dan maksudnya. Begitupun dengan visi misinya Pak Prabowo yang 15.
Itu empat pilar kesejahteraan rakyat. Orang nggak ngerti. Apa itu gitu ya? Betul. Artinya memang ada segmentasi yang ingin disasar. Ketika muncul istilah Sontoloyo, Genderuwo, segmentasinya sederhana, yaitu
Segmentasi rakyat menengah ke bawah. Di mana istilah-istilah itu sebenarnya mengandung satu pesan politik bahwa.
Kondisi kebangsaan kita sekarang ada yang mengintimidasi.
Fear yang sengaja dihembuskan oleh kelompok tertentu. Politik ketakutan kan kira-kira begitu. Sementara Pak Jokowi.
Ini kan selalu memandang negara ini ya dalam konteks optimisme. Kan dia misalnya bilang bahwa Indonesia adalah Indonesia ekonomi emas 2000.
Yang akan datang. Berbeda dengan Pak Prabowo misalnya dengan mengutip satu novel fiksi itu. Artinya ada dua hal narasi yang sengaja ingin dijelaskan.
Kepada publik. Cuman yang saya tangkap adalah ini adalah bahasa rakyat yang coba untuk dijelaskan kepada publik.
Dengan simbol simbol tertentu. Catatan saya, Putri, cukup sederhana. Jangan pernah berhenti dengan.
misalnya hari ini contoh kecil saya makan
Menyerap bahasa-bahasa yang itu tadi yang ilmiah, bahasa-bahasa tinggi. Minimal dalam keluarga visi misi itu dibaca dan didiskusikan. Apalagi misalnya sekarang tingkat pendidikan.

sebelah gitu nah artinya itu lah ketakutan
Bekerja di bawah, tim sukses juga bekerja di bawah. Kan nggak mungkin kerja-kerja politik ini yang mereka lakukan itu mubazir tanpa menjelaskan apa hal ihwal substansial itu. Dalam konteks ini.

jangan lupa like share dan subscribe
Tampang yang lain-lain lagi gitu. Jadi begini, kalau menurut saya yang pertama, saya sih mengajak ya kalau bisa mari kita hentikan hal-hal.
Tampang Boyolali dan macam-macam itu, inti itu tidak bermanfaat. Yang kedua adalah kalau tadi Pak
Bilang ini baru pemanasan bagi tim sebelah. Kalau bagi kami justru ini sudah menjadi bukan pemanasan lagi, ini kami sudah menjadi.
Keseriusan. Kenapa? Karena pilpres ini adalah pertaruhan tentang nasib suatu bangsa dan nasib suatu rakyat, keseluruhan rakyat yang ada di dalam bangsa tersebut. Artinya ini bukan hal
Lagi yang main-main. Karena keseriusan itu penting untuk menjadi apa namanya bagi seorang pemimpin untuk menjadi atau meyakinkan masyarakat untuk memilih dia.
Kita menganggap ini suatu pemanasan, hanya lucu-lucuan, melontarkan gimmick-gimmick itu tuh menurut saya itu menjadi apa ya, menjadi tidak penting karena lebih penting itu nasib rakyat. Makanya kami dari sekarang tim Prabowo Sandi.
Itu selalu kayak semacam belusukan seperti saya bilang tadi, kami ke pasar, kami datangi masyarakat. Misalnya gini, kami tanya, sebetulnya problem kalian ini apa sih sebagai masyarakat? Misalnya ibu-ibu, problem kalian apa? Milenial, problem kalian apa? Pengusaha.
Problem kalian apa? Dan lain-lain problem kalian apa? Jadi kami lebih menganggap pilpres ini adalah suatu keseriusan karena jauh-jauh hari kami berkampanye.
membuat narasi yang aneh aneh jadi kita mungkin langsung ke tepat sasaran ke bawah gitu tapi pada

Jadi nggak perlu lagi kita membangun atau membuat narasi yang aneh-aneh. Jadi kita mending langsung ke tepat sasaran ke bawah gitu. Tapi pada saat yang sama juga pasti kan dari kubu lawan juga pasti melakukan hal yang sama gitu ya Mas Edi. Sedikit, sedikit, sedikit, sedikit. Yang saya khawatirkan itu bukan soal Sontoloyo, Genderuwo, Tampang Boyolali dan semacamnya.
Tapi ini yang disebut dengan jaw framing. Jadi ini soal siapa yang ngomong. Jadi sebagus
Apa pun omongannya itu jelek aja, kira-kira begitu. Oke, baik, baik, menarik. Nah, kita lanjutkan di lain waktu. Terima kasih Mas Adi, Bang Taufik, terima kasih. Bang Ali, terima kasih banyak.
Dan sejatinya kampanye politik adalah menginformasikan keunggulan bersaing kepada
Publik, namun kenyataannya hingga kini publik kenyang disuguhi berbagai silat lidah dari
Dua kubu yang berkompetisi. Mungkinkah narasi kampanye damai dan mendidik bisa
Terwujud? Kita lihat nanti. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.